Sementara itu, politikus Partai Golkar Yoris Raweyai kembali mendatangi Komisi Pemberantasan Korupsi Jumat pagi.
Kedatangan Yoris ke KPK kali ini untuk diperiksa terkait kasus mega korupsi KTP elektronik.
Yoris datang ke KPK sekitar pukul 10 pagi, selama satu jam lebih Yoris diperiksa oleh penyidik KPK.
Dalam pemeriksaan kali ini, Yoris dimintai keterangannya dalam kasus Markus Nari.
Selain itu, KPK juga menggali keterangan seputar rapat internal Golkar.
yoris nari ketua bidang hukum ktp
Polhukam tentunya tentang tiga hal itu, tentang revisi Undang-Undang KPK, kemudian tentang pencekalan ketua umum, kemudian dengan pansus angket ini kan. Sehingga ini memiliki korelasi yang berimplikasi pada.